Iya dong, harus jujur.
Makanya sekarang kalian udah ngaku aja ya.
Ustadz Musa akan berikan hukuman yang ih.
Tapi bener Ustadz, bukan kita.
Benar kalian nggak mau ngaku?
Kesabaran Ustadz udah mulai hilang.
Nggak ada tuh mangga yang mau jatuh.
Udah, sekarang kalian ulah.
Tumben nih Mpok Nunung.
Biasanya kan Positi yang biasa ke sini.
Biasa buat anak-anak makan ntar siang.
Ya udah deh, kalau gitu saya permisi ya.
Terima kasih, Pak Nunung. Iya. Astagfirullahaladzim.
Biasanya kan salam.
Maaf Ustadz, tadi saya di luar tuh.
Kayak ngedenger suaranya Bang Jamal.
Begitu saya masuk.
Eh, mau tabrak.
Sama kotak amal.
Jadi nggak sempat ucapin salam.
Itu ramalan jodoh saya bisa ditariknya tuh.
Dibalikin lagi dari nol gitu.
Itu sudah ketentuan Allah Subhanahu wa.
Apa kata Nabi dalam hadisnya? Man.
Siapa yang mendatangi peramal.
Bertanya sesuatu kepada peramal itu.
Gak akan diterima sholatnya.
Apa yang dikatakan Ustadz Muhtar itu ada benarnya.
sudah kalau gitu saya permisi dulu
Terima kasih Pak Ustadz, Bang Jamal.
Itu tali jemuran siapa?
Pasti rencana kita sekarang berhasil.
Yoi, itu mah namanya sungguh.
Pak jatuh. Haikal, Dodot.
jangan jangan jangan
menurutkan apa hatanya
kurunin kita pasti berhasil
3, 2, 1.
Sengaja ya jatuh.
Gimana kalau sengaja?
Ayo sini, ambil.
Tapi bukan kita, Pak De.
Eh, taruh sini.
Silakan Pak De, yuk.
Yakin nih Haikal sama Dodot.
Bakal lewat sini.
Mereka pasti bakal mau ke kamar.
Kalau gagal itu bisa.
Dot, kenapa sih?
Tadi aku pagi-pagi dimarahin Pak D.
Itu suaranya.
Haikal, Haikal dan Dodot.
Ayo jalan.
Itu kayaknya sial aku.
Kamu nggak boleh percaya kayak gitu, Haikal.
Itu namanya tahayul.
Kayaknya ini cuma akal-akalnya si Sobri deh.
Buat kita percaya.
Kal, semua kejadian ini, Kak.
Berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bukan dari ramalan, betul tidak?
Tuh kan, kena kan sialnya.
Dot, sekarang aku mau ikutin perintahnya si Sobri.
Aku nggak mau kena sial lagi.
Itu cuma akal-akalan Sobri, Kal.
Masa kamu percaya sama ramalan itu?
Ya udah sih, terserah kamu.
Kalau kamu mau bantu ya udah.
Kalau nggak mau bantu, ya aku bisa sendiri.
Tapi Kak, itu kan haram hukumnya.
Apa? Ada cuma.
Astagfirullahaladzim, Kal.
Kamu nggak boleh kayak gitu.
Sebentar lagi ada yang bakal ke lapangan.
Jadi tukang pijit keliling.
Satu, dua, tiga.
Eh, teman-teman, teman-teman, teman-teman.
Paling keren mau bicara.
Bicara apa sih?
Dengerin aja dulu, dengerin, dengerin.
Silakan Mas Sobri.
Teman-teman, aku bisa ngeramal.
Ngeramal apa sih?
Aku bakal ngeramal siang ini.
Ada tukang pijit di lapangan.
Tukang pijit nyasar.
Pemijit nyasar. Oh.
Tukang pijit nyasar.
Berarti tukang pijitnya nyasar.
tukang pijit nyasar
Ya.
Iya.
Fahimtum?
Baik.
Nah.
Silahkan Mas Sobri lanjutin.
Jangan sampai nggak ada yang lihat, oke?
Tapi itu beneran.
Aku harus buang sial aku.
Bagaimanapun caranya, aku harus bisa.
Agent 077 siap.
Terus, muter aja terus.
Emang harus muter lima kali ya, Sob?
Itu mah namanya bukan tukang pijit.
Kesasar komputernya lima kali.
Kalau muternya lima kali itu.
Namanya tukang pijit keliling.
Eh, ada si Haikal rupanya di sini.
Haikal, kok kau ini macam tukang pijit tak laku?
Udah pakai kacamata hitam.
Pakai payung berwarna hitam.
Ya kan?
Tapi emangnya Haikal itu jadi tukang urut beneran ya?
Maksudnya itu bukan tukang pijit beneran.
Itu kan cuma perumpamaan aja.
Oh, cuma perumpamaan aja.
Lagian Haikal ada-ada aja sih.
Gak hujan pakai payung.
Itu kenapa ya?
Haikal pakai kacamata hitam, bawa payung begitu.
Tinggal bawa gerobak aja, udah kayak Sarimin.
Kira-kira kenapa tuh Ustadz?
Saya juga belum tahu, Ustadz, ini kenapa.
Itu sepertinya saya harus mencari tahu.
Saya mau keliling dulu ya.
kalau gitu saya duluan
Haikalnya ke arah sana.
Tumben, tumben.
Kayak ada yang manggil ya?
Suara siapa ya?
Ustadz Musa itu mah.
Ustadz Musa yang mulia dasantun tahu.
Ini pasti ulah kalian kan?
Ini pasti kerjaan kalian kan?
Bukan kerjaan kami.
Musa, sebenarnya ini kerjaan kita berdua.
Ini emang kerjaan kami, Ustadz.
Kamu jadi orang jujur sih, Lukman.
nah ustadz musa kita cuma bukankan berbohong ya ustadz iya kan
Apaan sih?
Nggak ada tuh mangga yang mau jatuh.
Udah, sekarang kalian ulah.
Eh, main layangan di Cibubur.